Semua bisa tahu kejadian yang sebenarnya, Mbak. Iya, saya juga bersyukur bisa tahu keadaan yang sebenarnya. Bayangkan, kita-kita ini hampir tertipu sama perempuan yang namanya Kamila itu. Saya benar-benar nggak habis
Pikir perempuan itu nggak punya harga diri. Seandainya aku bisa menjelaskan apa yang sebenarnya terjadi pada Mama.
Pada Tante Marta.
Dan pada Edo.
Gua gak nyangka ya.
Ternyata lu
Brengsek juga ya Fadil.
Nanti kamu bisa nggak sadarin diri lagi, sayang ya.
edo tunggu di mobil aja
Permisi, Om.

Kak Edo mau jenguk Kak Fadil juga?
Kakak sendiri dari Jakarta?
Enggak. Tadi sama mama.
Cuma mama masih dalam sih.
Yaudah, aku mau nungguin mobilnya.
Edo, tolong jangan pergi dulu.
Biarin aku ngejelasin semuanya sama kamu, Edo.
Edo, aku mohon tunggu.
Kamu minggir ah.
Aku nggak akan minggir sebelum aku jelasin semuanya sama kamu.
Aku nggak butuh penjelasan kamu, Mil.
Apalagi yang mau kamu jelasin?
Semuanya itu udah jelas, Mil.
Selain kamu berhubungan sama aku, kamu juga berhubungan sama Fadil.
Edo, kamu salah paham.
Aku sama Kak Fadil itu nggak punya hubungan apa-apa.
Ada nama Pak.
Kenapa ada nama Fadil di sini?
Cincin yang sama.
Livi. Kalau punya Livi, kenapa dari kamu?
Cukuplah, Mil. Aku tuh udah muak dengan perkataan kamu.
Dengar ya, aku gak akan pernah bisa percaya lagi dengan kata-kata kamu.
Edo, Edo, dengerin aku dulu, Edo. Edo, Edo, Edo, Edo, tolong buka pintunya, Edo. Edo, kamu harus dengerin aku, Edo, kamu harus dengerin aku.
Biar.
Aku ngejelasin.
Semuanya sama.
Edo, Edo, cincin ini bukan.
Aku percaya sama.

Kak Fadil cepat sembuh ya.
Ana selalu berdoa buat kakak.
Ana, salam dulu sama Tante Marta.
Halo Ana, udah lama kita nggak ketemu.
Aduh, kamu ini tambah cantik.
Makasih, Tante.
Tadi tante datangnya sama Edo loh.
Tapi sayang, Edo lagi keluar.
Tadi Ana juga sempat ketemu tante di depan.
Ya udah kalau gitu tante pulang dulu ya.
Lain kali kamu main dong ke rumah tante.
Iya, Tante, pasti.
Pak, Mama mau keluar sebentar ya, mau ke ruangan dokter.
Mau bicara sama dokter tentang kondisinya Fadil.
Ya, sebentar ya, Pak.
Ibu.
Edo, anak yang aku kandung ini anak kamu, Do. Ini anak kamu.

Tante, enggak.
Saya harus jelasin sama Edo.
Mau ngapain lagi sih kamu di sini?
Dengar ya, Kamila.
Kamu pergi jauh-jauh dari kehidupan Edo.
Semua tipu daya kamu gagal.
Tante, saya mau percaya sama saya, Tante.
Tidak berbohong, Tante.
Kamu kira saya percaya sama kamu?
Jadi sekarang saya minta kamu pergi dari sini.
Sekali lagi kamu muncul di hadapan Edo.
Hari itu juga saya jebloskan kamu ke dalam penjara.
Kamu sudah mau menipu kami.
Saya bukan perempuan seperti itu, Tante. Saya bukan penipu.
Ma, udah masuk cepetan, Ma.
Tante harus percaya sama saya, Tante.

Ayo, Edo, jalan.
Apa yang mau dibicarakan?
Fadil kan sudah sadar.
Jadi saya mau memindahkan Fadil ke rumah sakit di Jakarta, dok.
Dan saya mau hari ini juga, dok.
Dokter, Fadil kan sudah sadar, dok.
Berarti kondisinya jauh lebih baik, kan?
Tapi Fadil itu baru juga sadar, Bu.
Ibu yakin mau melakukannya hari ini juga?
Kami sekeluarga tinggalnya di Jakarta, Dok.
Jadi akan lebih mudah memantau perkembangan Fadil kalau Fadil ada di Jakarta.
Dan maaf dok, menurut saya rumah sakit di Jakarta jauh lebih lengkap.
Jadi itu lebih baik untuk proses penyembuhannya Fadil.
Lebih cepat lebih baik, dok.
Memindahin Fadil ke Jakarta sekarang juga.
Ma, Fadil itu baru sadar, Ma.
Pokoknya Mama mau Fadil dipindahkan ke Jakarta hari ini juga.
Mama nggak mau, Pa, perempuan nekat itu datang ke sini ganggu Fadil lagi.
Dan Mama nggak mau pusing masalah ini lagi, Pa.
Mama itu jangan paranoid begitu dong, Ma.
Masa gara-gara Kamila terus kita mindahin Fadil ke Jakarta, Ma?
Kamila itu juga nggak buruk-buruk amat.
Tidak seperti yang Mama bayangkan.
Papa bisa lihat dari matanya dia.
Dia gadis yang baik-baik, perempuan yang baik.
Jelas-jelasan.
Dia mengaku hamil sama dua laki-laki, Papa bilang baik.
Nanti tipu muslihat apa lagi yang dia mau pakai?
Apa sih, Papa?
Pokoknya Mama mau pindahin Fadil ke Jakarta sekarang, Pa.
Mama nggak mau perempuan itu memperburuk kondisi Fadil.
Mama nggak bisa memutuskan hubungan mereka begitu aja, Ma.
Itu nggak adil buat mereka.
Mereka itu saling mencinta, Ma.
Cincin itu adalah bukti janji setia Fadil dan Kamila.
Pertunangan itu terjadi tanpa restu kita.
Jadi menurut Mama pertunangan itu tidak sah.
Cincin ini sumber dari masalah, Pak.
Mama nggak mau Fadil terikat sama gadis itu cuma gara-gara cincin jelek ini.
order dari companya skt perjuangkan ada penyintas pointer doa